Perjuangan tenaga kesehatan mulai berat, sebab tak hanya angka COVID yang terus naik, namun satu
Persatu, tenaga dokter di Surabaya juga mulai terpapar COVID-19. Hingga 29 Juni 2021, ada sekitar 100
Dokter yang terpapar COVID-19. Saat ini 83 dokter telah melakukan isolasi mandiri dan 4
Dokter sedang dirawat di rumah sakit. Angka tersebut cukup tinggi, mengingat kapasitas rumah sakit yang
Ada di Surabaya juga sudah penuh. Ketua IDI Surabaya Brahmana Askandar mengatakan dari 31 rumah sakit.
Rujukan di Surabaya, saat ini kondisinya sudah penuh, sehingga jika ada pasien yang membutuhkan
Rawat inap di rumah sakit, mereka terpaksa harus menunggu di IGD terlebih dahulu. Jadi kondisinya
Lagi untuk masyarakat.
Atau bahkan dokter sakit pun tidak mudah lagi untuk mencari tempat perawatan. Per hari ini itu
Ada 124 dokter yang sedang terkonfirmasi positif. Jumlah yang tidak sedikit. Yang saya khawatirkan
Yang kita harus antisipasi itu ketika tenaga dokter semakin banyak yang terpapar, maka kita
Menjadi tidak optimal dalam memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Hingga 28 Juni 2021 ada 528 pasien COVID-19 di Surabaya yang dirawat. Angka tersebut naik.
Konfirmasi positif COVID-19 di Surabaya sebanyak 25.252, naik 0,29.
manancullen terrain terima kasih tell usvine dan lagi langsung kunjung coachebdays
Positif COVID penuh, para tenaga kesehatan juga makin dibebankan dengan tugas beratnya.
Meski tak boleh mengeluh karena merupakan tanggung jawab profesi.
Ada rasa lelah.
Kami memahami bahwa ini merupakan tanggung jawab profesi.
Tetapi kami hanya manusia biasa yang memiliki rasa lelah.
Lelah karena hampir setiap hari kami menangani kegawatan untuk pasien COVID.
Ada rasa trauma.
Kami memahami juga bahwa salah satu resiko dari pekerjaan kami adalah tertular penyakit.
Tetapi tidak sedikit dari kami pun sudah terpapar.
Dan ada sedikit rasa trauma, jangan sampai nanti terulang kembali atau terinfeksi kembali gitu loh.
Para tenaga kesehatan ini berharap ada kerjasama dari masyarakat, pemerintah, dan semua pihak.
Untuk bersama mengendalikan COVID.
Seperti kebijakan yang bisa membatasi mobilitas dan kerumunan orang.
Agar para tenaga medis bisa lebih maksimal memberikan perawatan pada pasien. Ardia Putri, Heru Dwi Sudarmanto,